Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Setiap pekerjaan itu harus dilakukan dengan niat yang baik.
Kalau Bapak tidak bisa menyembuhkanku.
Jangan ceramaiku.
Yang bernama Kiai Ja'far di sini cuma satu. Itu beliau di sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah benar Bapak yang bernama Kiai Jafar?
Kalau aku tidak mengurus ladang, bagaimana aku harus makan?
Kepandaian bela diri saja tidak cukup untuk membuatmu kenyang.
Lagi pula mengurus ladang itu bukan pekerjaan yang mudah.
Kalau cuma mencangkul, semua orang juga bisa.
Kalau kamu begitu kuat, kenapa kamu tidak membantu aku?
Buat apa aku membuang-buang tenagaku hanya untuk mencangkul?
Aku ingin menjadi pendekar, bukan petani.
Kamu tidak mau atau memang kamu tidak bisa?
Boleh aku pinjam cangkulnya?
Kakimu terluka karena kamu terlalu emosi.
Setiap pekerjaan itu harus dilakukan dengan niat yang baik.
Kalau Bapak tidak bisa menyembuhkanku, jangan ceramaiku.
Dan tidak terasa sakit lagi.
Ini tidak mungkin.
Apa saja mungkin.
Jadi ada perlu apa kamu mencariku?
Aku sedang mencari kitab Al-Hikmah.
Kitab yang bisa membuat seseorang.
Menjadi manusia paling kuat di bumi.
Menyatukan semua pendekar.
Mendamaikan yang berselisih.
Serta membantumu mengatasi.
Benar sekali, Pak Kiai.
Apakah Pak Kiai memilikinya?
Bolehkah aku memintanya?
Aku harus memberinya ke hadapan guruku.
Aku akan memberikan kitab itu kepada kamu.
Tapi kamu harus berjanji.
Kalau kamu tidak akan.
Membuka penutup kitab itu.
Sampai kamu memberikannya kepada gurumu.
Insya Allah sanggup, Pak Kiai.
Alhamdulillah.
Ah, iya.
bahkan kamu akan tahu
Lah.
Bangkitlah.
Aku perintahkan pada kalian.
Untuk memburu Nogowungu.
Dan membuat kekacauan di kampung kami.
Seranglah kerajaan Demak.
Kita habisi para Dewan Wangi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Ya rabbal alamin.
kampung alia ini merasakan
Aku
Aku